Calon Wakil Presiden nomor urut 1, Kiai Haji Ma'ruf Amin menghadiri peringatan Hari Santri Nasional di Lapang Dadaha, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Maruf Amin mengaku akan terus membangun komunikasi untuk menggaet pemilih kaum muda.
Calon Wakil Presiden nomor urut 1, Kiai Haji Ma'ruf Amin, menghadiri peringatan Hari Santri Nasional di lapangan Dadaha, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, Senin pagi.
Sejumlah tokoh Nahdlatul Ulama seperti Ketua Pengurus Besar NU KH Said Aqil Siroj, Sekretaris PBNU Helmi Faisal, hingga Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar turut mendampingi.
Dalam kesempatan ini, Maruf Amin tidak melakukan kampanye.
Meski menjadi salah satu tokoh agama yang cukup disegani, sejumlah santri justru belum mengenal Ma'ruf Amin sebagai calon wakil presiden.
Mereka lebih mengetahui sosok Joko Widodo sebagai presiden petahana.
Mau menyiarkan agama Islam.
Sama Ketua PKP nanti.
Adek kenal nggak sama Kiai Haji Ma'ruf Amin?
Sama sekali nggak kenal.
Nggak tahu dia calon wakil presiden.
Maruf Amin mengaku akan terus menempuh jalur komunikasi.
Pada kaum milenial yang belum mengenalnya.
Komunikasi dianggap jadi cara jitu untuk meyakinkan pemilih pemula.
Bangun komunikasi terus.
Di dalam segala aspek ya.
Santri harus menyiapkan diri untuk bisa berkiprah lebih besar ya.
Untuk bangsa dan negara.
Karena itu saya siap.
Juga tidak hanya semangat.
Tapi juga kemampuan dan kompetensi.
Maruf Amin juga berpesan agar santri menyiapkan diri untuk berkiprah di segala aspek dan posisi.
Menurutnya kompetensi sebagai lulusan pondok pesantren harus ditunjukkan agar bermanfaat bagi bangsa.
Deden Rahardian, Tasikmalaya.